Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama telah usai memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ahok datang ke gedung KPK pukul 9.35 waktu Indonesia Barat.
Gubernur DKI Jakarta ini diperiksa selama 8 jam terkait reklamasi Teluk Jakarta.
KPK menggali keterangan Ahok mengenai alotnya pembahasan dua raperda.
Termasuk penentuan besaran kontribusi tambahan bagi para pengembang sebesar 15%.
Sebelumnya sejumlah pihak telah diperiksa KPK, di antaranya Ketua Balegda DPRD DKI Jakarta M. Taufik,
Dan juga staf khusus Ahok yang kini dicekal ke luar negeri, Suni Tanuwijaya.
Pokoknya saya diminta untuk melengkapi berkas untuk Pak Arisman, Pak Sanusi, dan satu lagi Pak Prinanda.
Jadi ya tiga sangka ini mungkin mau dinaikkan, jadi saya melengkapi berkas-berkas.
Untuk beliau-beliau itu.